Mengalami.
Menggunakan pengeras suara, petugas dari Kelurahan Kayu Putih.
Kecamatan Pulau Gadung, Jakarta Timur.
Berkeliling mengajak warga mengikuti swab PCR massal.
Swab gratis ini digelar di Taman Area Permukiman.
Sebagai upaya tracing setelah 22 warga di RT 11.
Terkonfirmasi positif COVID-19 akhir Mei lalu.
Terbentuknya klaster COVID-19 di area permukiman ini.
Menyebabkan satu RT terpaksa menerapkan micro lockdown.
Adapun target tracing ini ditujukan pada warga dari dua RW.
Yakni RW 10 dan RW 11.
Warga di wilayah ini dinilai kerap berinteraksi di area taman.
Yang diduga menjadi sumber awal terbentuknya klaster perumahan di kawasan ini.
Jadi tadi setelah saya tanyakan ke pihak puskes.
Tadi ada disiapkan 100 orang untuk di swab di sini.
Jadi kita ambil warga kanan kiri yang kemarin.
Belum melaksanakan swab, kita dorong untuk melakukan swab di sini.
Menurut keterangan Ketua RW 11 Lambertus Simanjorang,
Micro lockdown di RT 9 masih akan dilakukan hingga pertengahan Juni mendatang.
Tetap kita laksanakan sesuai protapnya kan 14 hari setelah terpapar COVID.
Jadi ini masih kami lockdown sampai tanggal 17 Juni 2000.
Tetapi dari kondisi
Masing-masing atlet yang ada tadi.
Sampai dengan tadi malam itu.
Tiga orang sudah pulang, sudah bebas.
Sudah bisa beraktivitas sesuai keterangan dari Satgas yang ada di Wisma Covid.
Yang 3 orang yang di rumah sakit masih dirawat.
Dan yang isoman, yang isolasi mandiri.
Masih tetap kami isolasi.
Konsumsinya juga masih kami sangoni.
Apa yang terjadi di kawasan Kayu Putih, Jakarta Timur sejatinya adalah satu contoh kecil.
Dari banyaknya kasus.
Serupa yang terjadi di Jakarta.
Klaster COVID-19 di kawasan permukiman juga terjadi di wilayah lainnya.
Bahkan dengan angka kasus yang lebih banyak.
Mulai dari kawasan Cilangkap, Ciracas, Bambu Apus, Jagakarsa.
Hingga di kawasan Semper Barat, Jakarta Utara.
Ini artinya bahwa peningkatan angka kasus positif COVID-19 di Jakarta.
Nyata terjadi dan mesti diwaspadai.
Per 7 Juni 2021 kemarin ada tambahan kasus positif COVID-19 di Jakarta sebanyak 1.197 kasus.
Dan ini menempati posisi ketiga terbanyak secara nasional setelah Jawa Barat dan juga Jawa Tengah.
Mahardika Utama, Evan Askam, Jakarta.